Fenomena gelombang tinggi yang terjadi di beberapa tempat di Indonesia terjadi.
Selain karena faktor cuaca juga terjadi akibat dari gaya tarik-menarik bulan dan juga bumi.
Iya, dan fenomena gelombang tinggi ini masih akan terjadi hingga beberapa pekan ke depan.
Kenaikan tinggi muka air laut atau banjir rob di beberapa lokasi di Indonesia.
Terjadi akibat saat ini posisi bumi, bulan, dan matahari.
Berada dalam satu garis lurus atau disebut spring tide.
Fenomena ini mengakibatkan adanya gaya tarik-menarik antara bulan dan bumi.
Sehingga menyebabkan naiknya permukaan laut.
Kondisi ini merupakan siklus rutin bulanan yang normal terjadi.
Namun fenomena ini ditambah dengan pengaruh kecepatan angin.
Serta pengaruh angin dari daerah lain.
Tekanan massa udara tinggi di barat daya Australia menyebabkan angin bertiup kencang.
Kondisi ini menyebabkan gelombang air laut bisa mengalir jauh hingga mencapai daratan.
Gelombang tinggi akan terjadi di beberapa wilayah di Indonesia.
Tinggi gelombang berkisar antara 2,5 hingga 4 meter. Oke, terkait daerah-daerah mana saja yang perlu diwaspadai itu mulai dari perairan utara Aceh, yaitu perairan utara wilayah Sabang, terus Samudra Hindia sebelah barat Sumatera, mau membentang dari utara sampai selatan, terus Samudra Hindia sebelah selatan Jawa sampai Nusa Tenggara.
Jadi panjangnya membentang cukup luas dan itu yang berdampak pada beberapa wilayah.
Yang sampai kalau di Bali sampai ke hampir ke daratan seperti itu.
Potensi gelombang tinggi masih akan terjadi hingga beberapa hari ke depan.
Sehingga masyarakat yang tinggal di pesisir pantai harus tetap waspada dan siaga.
Irwin Hiroshi Masayuki, CNN Indonesia.